Sementara itu, Kementerian Kesehatan membentuk tim khusus yang bertugas berkeliling memantau jemaah sakit di Bandara Jeddah, Arab Saudi.
Langkah ini dilakukan untuk menangani jemaah haji yang kesehatannya menurun karena kelelahan setelah terbang dari tanah air ke Arab Saudi.
Tim khusus akan dilengkapi dengan mobil elektrik yang berisi obat-obatan untuk memberikan penanganan awal.
Sekaligus mengantar jemaah haji ke klinik kesehatan.
Jika kondisinya memburuk, maka jemaah akan dirujuk ke Rumah Sakit Malik Abdullah Jeddah atau rumah sakit terdekat. Kita rempel.
Mobile rawat jalan untuk tim kesehatan bandara dalam menyambut jemaah haji yang sakit.
Jadi jika ada jemaah haji yang ditemukan ada penurunan kesehatan pada saat kedatangan, kami biasanya akan melakukan perawatan di mobil ini.
Tapi jika kondisinya memburuk.
Atau ada perubahan yang signifikan, kami akan pindahkan ke posko kami.
Saudara, untuk mengetahui kondisi terkini jemaah haji di Mekah, Arab Saudi, kita sapa jurnalis Kompas TV Imron Fahim di sana.
Assalamualaikum Imron, selamat siang waktu Indonesia.
Bagaimana penanganan terhadap jemaah haji yang mengalami sakit atau demensia?
Waalaikumsalam, Sisko dan saudara.
Dapat kami laporkan bahwa memang demensia ini penyakit tertinggi kedua.
Setelah pneumonia yang dialami oleh jemaah haji Indonesia.
Demensia memang kerap melanda atau dialami oleh jemaah haji, terutama mereka yang kelelahan dan dehidrasi.
Kemudian ingatannya menurun dan mengalami kondisi demensia.
Ini dari data Klinik Kesehatan Haji Indonesia.
Ada sekitar puluhan ya pasien atau 87.
Pasien yang dirawat, beberapa sudah dirujuk dan beberapa masih dirawat.
Kebanyakan ini mengeluh penyakit demensia.
Jadi penurunan ingatan karena memang penyebabnya beragam.
Ada yang diawali dengan kelelahan, dehidrasi, kemudian kesulitan untuk beradaptasi terhadap lingkungan baru.
Nah, langkah yang dilakukan oleh petugas haji, khususnya petugas kesehatan haji,
Ini melakukan stimulasi kognitif dengan cara mengajak mengobrol, kemudian bersosialisasi.
Dan pendampingan secara penuh, baik sejak dirawat inap maupun dirawat jalan di kloter.
Tujuannya agar demensianya tidak kambuh.
Karena ketika mengalami demensia, kadang jemaah haji ini suka marah.
Kemudian juga sering melakukan hal yang tidak wajar.
Karena memang jamaah yang mengalami demensia ini rata-rata usia lansia ya.
Lanjut usia, di antaranya mulai usia 60, 70, 80 tahun.
Dan ini cukup kompleks, selain demensia, mereka juga penyakit penyerta, yakni komorbid.
Ada hipertensi, kemudian ada juga penyakit penyertanya yakni asma.
Kemudian ada penyakit penyerta yakni diabetes.
Ini perlu penanganan yang lebih kompleks juga.
Selain juga pendampingan, juga pemberian obat-obatan secara rutin.
Dan sejauh ini cuaca di Arab Saudi memang masih ekstrim, terbilang tidak normal untuk warga Indonesia.
Khususnya nanti saat puncak haji, karena memang Arab Saudi memasuki musim panas saat puncak haji.
Di bulan Juni ini bisa 45 hingga 50 derajat Celcius.
Oleh karena itu jamaah haji dihimbau untuk tidak terus-menerus melakukan ibadah haji.
Maksud kami ibadah sunnah, baik umroh sunnah, kemudian ziarah, ataupun sholat.
Terlalu sering di Masjidil Haram, terutama di siang hari.
Karena akan memicu kelelahan, kemudian dehidrasi, dan akhirnya bisa memicu demensia.
Jamaah yang akan beribadah di Masjidil Haram dihimbau untuk melakukan pada sore, malam, hingga pagi.
Dan jangan lupa untuk membawa alat pelindung diri seperti masker.
Kemudian alat minum air atau botol minum air, kemudian alat penyemprot atau spray.
Kemudian payung, dan juga alas kaki atau pembungkus sendal.
Dan hingga hari ini yang perlu kami sampaikan juga, ada 142 ribu jamaah yang sudah tiba di Tanah Suci.
Dan pada hari ini rencananya ada 1.400 kedatangan jemaah haji dari 4 kloter.
Dan di saat bersamaan masih ada sekitar ribuan jemaah yang didorong dari Madinah menuju Mekah.
Dan besok hari tanggal 1 Juni merupakan hari terakhir bagi jamaah haji yang di Madinah untuk masuk ke Mekah.
Dan perlu diingat juga oleh para jamaah umroh khususnya yang masih berada di Tanah Suci untuk segera keluar dari Mekah.
Karena pada tanggal 6 Juni nanti.
Jamaah umroh tidak boleh berada lagi di Mekah.
Sehingga batas waktunya akan ditentukan pada saat 6 Juni nanti.
Demikian dapat kami laporkan dari Mekah, Arab Saudi.
Baik, 142 ribu jemaah haji sudah tiba di Tanah Suci.
Dan yang harus diperhatikan adalah cukup terhidrasi dan juga menggunakan alat perlindungan diri di tengah cuaca panas.
Terima kasih Imron Fahim yang melaporkan langsung dari Mekah, Arab Saudi.